Bantuan dari provinsi insya Allah di hari Rabu Kamis.
Pada saat diberlakukan
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil menetapkan PSBB di 5 wilayah di Jawa Barat.
Yakni Kota Kabupaten Bogor, Kota Depok, dan Kota Kabupaten Bekasi.
Akan dimulai Rabu mendatang.
Keputusan ini setelah gubernur berkoordinasi dengan 5 kepala daerah.
Forum Komunikasi Pimpinan Daerah, Pangdam Jaya, dan Wakapolda Metro Jaya.
PSBB di 5 wilayah ini akan dimulai di hari Rabu.
Hari Rabu dini hari tanggal 15 bulan April 2020 ini selama 14 hari.
Selama PSBB, tes masif sebagai metode pelacakan virus akan dimaksimalkan.
Penerapan PSBB di zona merah tersebut akan dilakukan secara maksimal.
PSBB di lima wilayah di Jawa Barat ini merupakan tahap pertama yang dilakukan Pemprov Jabar.
Pemprov Jabar kini tengah menyiapkan surat pengajuan PSBB tahap 2 yang meliputi Bandung dan sekitarnya.
Setelah DKI Jakarta dan lima wilayah di Jawa Barat.
Menteri Kesehatan menyetujui penerapan pembatasan sosial berskala besar di tiga wilayah Provinsi Banten.
Yakni Kota Tangerang, Kabupaten Tangerang, dan Kota Tangerang Selatan.
Keputusan ini disampaikan juru bicara pemerintah.
Khusus Penanganan COVID-19, Ahmad Yuryanto, Minggu sore.
Jelang diberlakukannya PSBB di Kota Tangerang Selatan.
Pemerintah daerah setempat melakukan sosialisasi kepada masyarakat dan mempersiapkan regulasi pembatasan publik.
Aturan PSBB yang telah disetujui Menkes nantinya akan dituangkan menjadi peraturan wali kota daerah setempat.
Poin-poin dalam perwal tersebut tidak jauh berbeda dengan PSBB yang diterapkan di DKI Jakarta.
Konsep-konsepnya nggak jauh sama Jakarta lah.
Detailnya hampir-hampir sama, hampir sama karena kita nanti akan sedang bahas.
Kenapa demikian? Karena Jabodetabek ini harus dalam satu konsep.
Kalau umpamanya nanti beda di Tangerang Selatan dengan di Jakarta, nanti pemutusan mata rantainya akan sulit.
Berdasarkan data secara nasional, Provinsi Banten merupakan wilayah keempat dengan kasus positif COVID-19 tertinggi.
Setelah DKI Jakarta, Jawa Barat,
Dan Jawa Timur.
Tim Liputan CNN Indonesia.